Mereka berdua saling mencintai.
Mau tidak mau,
Papa harus menerimanya.
Tapi dengan satu syarat.
Kalian harus menikah lagi di depan saya.
Awas kalau sampai kamu sakiti putriku.